Walau hanya sekedar makan bersama, 11 atlet dan pelatih pelatnas angkat besi Indonesia ini.
Berkumpul dalam suasana kekeluargaan untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Persiapan jelang tampil di SEA Games Vietnam pertengahan Mei mendatang.
Memang membuat para atlet ini tidak dapat merayakan Lebaran di kampung halamannya.
Bahkan bagi Nurul Akmal, ini adalah kali ketiga ia harus merayakan Idul Fitri di Pelatnas.
Satu hal yang bisa sedikit mengurangi kerinduannya akan kampung halamannya di Aceh.
Adalah keakrapan dan kekeluargaan antar sesama atlet dan pelatih di pelatnas.
Kondisi yang sedikit berbeda dialami oleh Rahmat Erwin Abdullah.
Lifter andalan Indonesia.
Peraih medali perunggu di Olimpiade Tokyo 2020 lalu.
Meski tak dapat pulang ke Makassar, tahun ini Rahmat bisa berkumpul bersama kedua orang tuanya di Pelatnas.
Maklum, pelatih Rahmat adalah ayahnya sendiri.
Sementara sang ibu, Ami Asun Budiono, yang juga mantan atlet angkat besi Indonesia,
Tahun ini menyempatkan diri berkunjung ke Jakarta.
Ke kubur kakek nenek juga, cuman kalau kondisinya emang tidak memungkinkan, jadi di sini aja, doain aja yang terbaik.
Besoknya udah latihan lagi ya.
Besok latihan lagi dua kali, minggu berat ini.
Sebagai atlet nasional, memang banyak pengorbanan yang harus dilakukan demi mencapai prestasi.
Termasuk harus rela merayakan Idul Fitri jauh dari keluarga dan kampung halaman.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prastyo, Jakarta.